Presiden Joko Widodo menjawab pertanyaan media terkait isi pertemuan dirinya dengan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh pada Kamis 26 Januari kemarin.
Selain itu, Jokowi juga menjawab isu reshuffle kabinet yang disebut akan dilakukan pada Rabu mendatang.
Hal ini disampaikan Jokowi usai pelaksanaan Kick-Off ASEAN Indonesia 2023 pada Minggu di Bundaran HI Jakarta.
Awalnya Jokowi menjelaskan terkait rencana dan tujuan Indonesia sebagai Ketua ASEAN 2025.
Saat ditanyai media terkait isu reshuffle kabinet, Jokowi hanya menjawab singkat untuk menunggu perkembangan.
Begitu juga soal isi pembicaraan dengan Surya Paloh ketika bertemu di Istana Negara pada Kamis lalu.
Jokowi hanya menjawab singkat sambil tertawa kecil.
Benar? Ya nanti tunggu aja.
Pertemuannya biasa-biasa saja.